Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pasangan asal Jepang yang telah menikah selama 80 tahun dinobatkan sebagai pasangan tertua di dunia.
Keluarga dan staf panti jompo tempat mereka tinggal pun mengadakan perayaan untuk pasangan yang telah berusia 100 dan 108 tahun ini.
Ya, inilah pasangan Miyako dan Masao Matsumoto yang telah menikah selama 80 tahun.
Keduanya kini masih tinggal dengan harmonis di panti jompo di daerah Takamatsu, Jepang.
Miyako dan Masao dicatat telah memecahkan rekor dunia sebagai pasangan menikah tertua.
Dengan total jumlah umur mereka yang mencapai 208 tahun oleh Guinness World Records.
Keluarga dan staf panti jompo pun mengadakan perayaan untuk mereka dan keduanya menikah pada 1937 ketika Perang Dunia Kedua.
Sehingga tidak sempat menggelar pesta pernikahan.
Ada gejala gangguan prostat, minum.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.